Kan aku suruh tunggu di sini.
Mungkin dia udah masuk kali ya.
Put, ada yang mau kamu bicarakan sama saya?
Sebenarnya dari awal saya mau banget batalin pertemuan ini, Om.
Terus gue udah pesen makanan juga. Masa kita mau pindah kafe?
Ya nggak apa-apa sih kalau nggak mau ketemu. Kita nggak harus jadi ketemu kok hari ini.
Ya udah tunggu tunggu Mel.
Oke, kita ketemu di Mozaik Cafe ya.
Sumpah seriusan lu? Terus ini kamera gimana?
Lo tau sendiri kan Mel.
Ya, maksud gue emangnya lu gak bisa apa maksa dia buat ke sini?
Mel ngancem gue. Dia bilang katanya kalau nggak mau ketemu di Mozaik Cafe, ya udah nggak usah ketemuan sama dia.
Terus gue harus apa?
Ya terus nasib kamera ini gimana? Masa gue copot-copot lagi sih?
Sayang lah, Ran.
Ya terus harus gimana dong?
Ya, gue tahu lo kedengarannya tulus banget sama gue.
Tapi gue gak bakal segampang itu masuk ke dalam jebakan lo.
Sengaja gue minta di Mosaic Cafe karena ya emang itu kafenya my dad.
Oh my God, is that cewek asongan? Ngapain ya dia di sini? Emang mampu?
Gue kan lagi pura-pura buta, kenapa gue megang HP?
Cewek cantik tapi pura-pura buta, check.
Ada orang buta, tolongin yuk.
Yuk, yuk, yuk.
Mbak, mbak, mbak, mau ke mana?
Hah? Mau ngapain sih?
Saya bantuin ya.
Saya nggak tega aja lihat orang buta jalan sendirian.
Go away. Aneh banget sih, orang gak buta tapi dibuta-butain.
Pergi aja sana lagian kepoin urusan orang.
Nyebelin banget sih.
Perasaan tadi ada di situ.
Apa gue yang halu ya? Kayaknya nggak mungkin sih si cewek asongan mampu makan di tempat kayak gini.
Whatever lah. Daripada gue mikirin dia, mending sekarang gue cepet-cepet deh.
Karena gue mau ketemu sama my prince.
Putri ke mana? Kan aku suruh tunggu di sini.
Mungkin dia udah masuk kali ya.
Put, ada yang mau kamu bicarakan sama saya?
Sebenarnya dari awal saya mau banget batalin.
Pertemuan ini, Om.
Tapi saya juga gak mau ngecewain ibu saya.
Apa kamu belum siap nemuin ibu kamu ke Mel?
Apa Om udah siap?
Saya yakin Om belum siap.
Kalau sampai Mel tahu.
Siapa perempuan yang udah menempati hati papanya.
Tapi kita udah gak punya alasan lagi.
Buat kita kasih ke ibu ataupun ke Mel untuk membatalkan pertemuan ini, Om.
Om tolong tenangin Mel ya.
Apa pun yang terjadi.
Jangan sampai Mel emosi ke ibu saya.

Om mau janjikan sama saya.
Saat Mel tahu kalau Bu Nawang adalah ibu dari orang yang selama ini dia benci.
Kamu jangan khawatir ya.
Om sudah minta ke Mel kalau tidak bersikap buruk depan ibu kamu.
Om udah bilang sama Mel.
Tapi kamu tenang aja, ya.
Mel janji dia tidak akan bersikap buruk.
Dia tahu resikonya.
Saya akan mengambil fasilitas dia semua.
Semoga aja ya, Om.
Intinya saya nggak akan biarin.
Kalau sampai ibu saya dihina ataupun disakitin sama.

Aku.
jangan sampai dia ada di telinga
Papua.
Saya mohon.
Jangan pisahkan saya dengan ibu kamu ya.
Dingin.
Om pasti cemas banget ya.
Bukan tangan saya aja.
Dari ujung ke ujung bergetar tangan saya.
Kamu juga tangannya dingin.
Pasti kamu ngerasain sama ya.
Kamu nervous ya?
Itu si
Kok Mel sendirian sih?
Tante Nawang, Om Raymond sama Putri ke mana?
Mendingan kita cari tempat duduk yang gak jauh dari Mel.
Biar kita bisa tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Ya gimana sih?
Baru aja ditinggal sebentar.
Daddy udah sampai terus minta jemput ya di depan.
Eww, manja banget.
Sebelum Daddy balik.
Mending gue silent HP dulu deh.
Kalau misalnya My Prince nelfon kan jadi gak ketahuan.
Gue cek Instagram dulu ah.
Siapa tahu ada yang bikin lebih happy daripada my prince. Ngapain Tasya telepon gue ya? Halo, Tas? Mel, lo ke mana aja? Gue
Urusan apa, darling? Biasanya juga lo suruh kita ini itu.
Fix banget Mel itu nyembunyiin sesuatu dari kita.
Makanya since when Mel tuh rela.
Kalau kita diam dan tenang.